Ya, selanjutnya Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin juga menanggapi kasus COVID-19 yang menembus 1 juta pada hari ini.
Setelah dipanggil rapat terbatas oleh Presiden Joko Widodo.
Menkes Budi juga menyatakan bahwa 1 juta kasus COVID-19 di Indonesia menandakan dua momen.
Yaitu momen untuk berkabung dan momen untuk bekerja keras dalam meredam penyebaran virus corona.
Pertama, ini adalah saat, adalah momen di mana kita harus berduka.
Yang kedua, ini adalah saat, adalah momen di mana kita harus bekerja keras, harus bekerja sangat keras, harus bekerja ekstra keras untuk memastikan dua hal tadi.
Disiplin protokol kesehatan, memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan kita lakukan dengan baik.
Untuk diri kita sendiri, untuk keluarga kita, tetangga kita, dan teman-teman kita.
Dan yang kedua, kita harus secara disiplin, terkoordinasi, bekerja bersama-sama.
Kami nanti di Kementerian Kesehatan akan bekerja sangat keras untuk bisa memastikan bahwa program testing,
Program tracing dan isolasi bagian terkena itu bisa segera kita lakukan.